KPU menyebut proses rekapitulasi baru berlangsung di tingkat kecamatan.
Maraknya hoax saat proses rekapitulasi suara membuat KPU akan melakukan sejumlah langkah.
Untuk menangkal hoax pemilu 2019.
Sementara itu terkait dengan tindak pidana kepada petugas pemungutan suara.
KPU menyerahkan kepada aparat yang berwenang.
Setiap hoax yang sampai ke kita, apa pun itu pasti kita klarifikasi.
Menyampaikan tentang server, menyampaikan tentang proses, apa pun pasti kita klarifikasi.
Cuma ada beberapa hal yang memang nanti kita pilah-pilah. Cukup dilakukan klarifikasi saja.
Atau karena itu cukup membahayakan, serius, berdampak masif.
Kita ambil sikap sampai dengan melaporkan ke aparat penegak hukum.
Tetapi kalau yang masih biasa, tidak berdampak masif.
Bisa cukup diklarifikasi saja.
Kita hanya akan mengklarifikasi saja.